Mau jab kiri apa mau jab kanan?
Hahaha, terserah lo. Gue mah gak bakal mundur sama lo.
Kamu harus pakai double cover yang bener.
Mendingan kau paling gedean.
Maju bipur, maju tunjuk kanan itu.
Gue jadi ngelawan perempuan.
Gak sia-sia tuh pengajar aku.
ibu bangun bu
Diam!
Buktinya dia sampai jatuh kayak gitu.
Pasti gara-gara kamu.
Baik aku menolong Frida.
Anak itu aneh sekali.
Tadi kenapa kamu langsung pergi?
Kamu anak kelas 8 kan?
Dari dulu aku lihat perasaan kamu selalu diem.
Ada apa sih?
Nana, aku kangen deh sama kamu.
Juga kangen sama kamu.
Enggak sih yang boleh kangen sama aku?
Karena aku tuh pacarnya Gerhana.
Sedikit itu yang paling cantik.
Jadi cuma bolehnya sama Gerhana.
Bukan sama kalian. Kalian.
Gak mungkin kangen sama kalian berdua kali.
Kalian berdua tuh gak level sama aku.
Kenapa sih kalian tuh selalu ngejar-ngejar aku?
Aku tahu aku tuh cantik di seluruh dunia.
tapi kalian tuh gak usah kayak gitu banget
Kalian mengerti maksud aku apa?
Idin kangen sama Neng Feni.
Fatur kangen sama Neng Weni.
Ih, aku jijik dengernya.
Ada apa ini?
Yang boleh kangen sama aku tuh cuma Gerhana.
Sepertinya anak itu benar-benar menghindar.
Hei, cepetan, Wulan. Gue mesti narik lagi kan? Ya ampun, Gerhana, aku tuh emang pengen banget pulang bareng kamu.
Ya ampun, gimana aku tuh serem banget.
kita mau balik
Pokoknya sampai ke tujuan.
Aku tidak mau naik mobil ini.
Bisa masuk angin aku ini.
Aku tidak mau.
Yang penting kan ayo udah nganterin Abang.
Biar nggak capek jalan.
Aduh, ini juga lelet banget. Aduh.
Eh.
Malah diem di sini.
Terus saya disuruh ngapain?
Suntik mati sekali.
Jalannya kayak keong.
Kayak begitu loh.
jalan jalan jalan jalan
Dengan enaknya kamu ngambil anak orang.
Gak pantas kamu nyebut diri kamu papi.
Emang nggak boleh?
Makin pening saja aku ini.
Aku bingung begini caranya.
Kamu kan pening-pening kan.
Aku juga.
Aku juga pening.
Apa mau jab kanan?
Gua mah gak bakal mundur sama lu.
Kamu harus pakai double cover yang bener.
Mending kau paling gede.
Maju tunjuk kanan itu.
Gue jadi ngelawan perempuan.
Ditonjok Cang Masturnya.
Gak sia-sia tuh.
Mengajar aku.
Aku itu si Pipur.
Ini Frida, Pak.
Rida datang untuk nyuapin Bapak.
Bapak makan ya.
Biar Bapak cepat sembuh.
Makan.
Makan, makan, makan.
Begitulah keadaan bapakku.
Kalau boleh tahu, kenapa ayahmu bisa
Diam! Ayo.
Ki, lakukan dulu Ki.
Padahal ibu juga.
Bu.
ibu ibu tidur
Belum pulang, Bu.
Tapi bentar lagi Papa pasti pulang kok, Bu.
Ibu tahan ya.
Ibu tahan.
Ibu.
pak ada apa
pak ada apa
Tadi malam beberapa penjahat merampok kantor kita.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Pak, saya sudah.
Kamu saya pecat.
Kamu harus mengganti semua kerugian.
Hidup kami makin susah karena perampokan itu Bapak dipecat.
Sakit ibu makin parah.
Bu, bangun, Bu.
Udah.
Bangun.
ibu sudah tidak ada
Ibu.

Sampai jumpa.
kau bisa menombrak

demikian tutup rambut